Lagu eta bibi sampai nanya-nanya di ka budak nu ngarora.
Eh, apa sih judul lagu?
Lagu Si Puput. Put ya.
Ya untung bibi.
Cicing gandeng.
Alhamdulillah kalau Aden suka mah ih ya Allah Gusti kaanggo Den.
Aduh, lo ngagetin gue aja. Adriana.
Permen karet terenak yang pernah gue makan.
Reva ada-ada aja ya. Ngasih kado permen karet.
Dua anak emang ngaco ya. Masa gue dikasih kaos kaki? Ada namanya lagi. Haikal.
Kalau bibi teh punya duit 100.
Ribu. Aden mau rek beli naon?
Gue salut sama lo. Lo berani banget nyatain di depan orang tuanya Boy kalau lo itu bukan pacarnya Boy.
Itu memberi peringatan keras ke Boy. Kalau lu itu bukan tipe cewek yang bisa di PHP.
Sebenarnya gue masih ragu deh. Apa benar Boy ngelakuin ini semua cuma supaya menghindari perjodohan dia?
Sama calon dari mamanya? Atau emang dia bener-bener anggap gue spesial gitu?
Udah, nggak usah mikirin Boy. Udah jelas Boy itu playboy. Jangan sampai lu sakit hati gara-gara mikirin Boy.
Gue balik ya. Oke. Oh iya, pokoknya.
Kalau ada apa-apa, jangan sungkan cerita sama gue. Terutama.
Soal Boy, kalau sampai dia PHP-in lo, biar gue yang nanti tegur dia.
Lo udah lama ya temenan sama Boy?
Iya, walaupun gak sedekat sama Haikal dan Ian, tapi gue juga lumayan tau lah tentang Boy.
Emang bener ya kalau Boy itu punya pacar banyak?
Iya kan, lu pernah dengar sendiri dari teman gue si Elsa itu.
Apa perlu juga gue kenal cewek-cewek yang lain yang pernah disakitin sama Boy?
oh enggak enggak enggak
Kayaknya gue gak perlu denger kayak gitu lagi deh.
Bisa, oke? Gue sekarang balik dulu ya.
Aduh, pusing deh gue.
Tapi kayaknya enak juga ya deket sama Alex.
Dan Alex ini juga orangnya lebih netral.
Daripada Ian sama Haikal, pasti mereka lebih memihak dan bagusin Boy aja.
Udah gue anterin ya kadonya ke mamanya Boy.
gitu loh pi

Gitu loh, Pi.
Anak geng motor yang waktu itu papi larang aku buat berteman sama dia.
Anak motor yang bengal itu kan?
itu menurut papi
Itu menurut papi.
Jadi selama ini kamu udah kenal sama si Boy, anak motor itu?
Iya, kan aku udah pernah cerita sama Mas gitu, aku kenal sama mamanya Boy.
Terus mamanya Boy pernah ngundang aku buat dinner.
Terus yang ke ulang tahunnya Boy itu mamanya Boy juga yang undang aku, Mas.
Oh, gitu ya.
Terus kenapa kamu gak cerita kalau itu mamanya Boy?
Aku juga baru tahu, Mas.
Lagi pula menurutku kan itu nggak penting.
Berarti selama ini papi tahu soal Boy dari Adriana dong?
Dan larangan aku gak boleh main sama Boy itu berarti dari Adriana juga.
Emang bener-bener ini orang.
Dia harus gue kasih pelajaran.
Kamu ini kalau ngelihat Adriana kok kayak gitu banget.
Aku tadi tuh cuma terkagum-kagum aja, Pi.
Aku baru ngeliat ternyata Adriana tuh mukanya cantik juga ya.
Sekarang aku yakin papi gak salah pilih sama Adriana.
Kamu ini paling bisa godain papinya sendiri.
Dadan.
Apa ada yang bisa saya kerjain lagi, Den?
Ah, enggak ada apa-apa kok.
Cuman Boy tadi lagi buka kado dari papa sama mama.
Nah, kalau dari papa ini nih.
Kayaknya celana ini cocok buat Mang Diman deh.
Kan waktu dulu Mang Diman masih muda pakai beginian kan?
Lagi menggodain teh.
Sampai gak kebeli, Ira.
Ini juga buat Mang Diman.
Ini Jang Diman oge.
Ah, sia mah menang sepatu menang.
Salah oge.
Ini sepatu mahal, Ira.
Si Diman euy. Ya alus.
Kadieu, kadieu. Enak deh.
Suang jalan-jalan jeung Ira.
Cukup, cukup ya, Dan?
Hebat euy dia mah.
Den, tapi kalau juragan sama nyonya tahu gimana, Den?
Udah, Mang Diman.
Kan celana ini kan boy gak suka.
Gak cocok lah buat boy.
Ini kan zaman zaman Mang Diman lah ya.
Nah, kalau sepatu tuh nggak cocok.
Tahu pisan ya. Makasih, Den.
Tidak.
Bapak saya juga dulu kalau ke sawah pakai ini.
Oh, lain make.
Ieu make taksi.
Anu hideung teh.
Yang orang kota.
Yang bener baik.
Bi, makasih ya.
Kok Bibi bisa tahu sih kalau Boy itu suka sama lagu itu?
Eta bibi nepikeun ka aprak-aprakan neangan.
Lagu eta bibi sampai nanya-nanya di ka budak.
Eh, apa sih judul lagu eta teh?
Cicing gandeng.
Alhamdulillah kalau Aden suka mah ih.
Ya Allah, Gusti.